Saudara, bagi Anda yang sedang melakukan perjalanan mudik Lebaran dan melewati jalur exit tol Ungaran, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah,
Anda bisa berkunjung ke pusat oleh-oleh khas yaitu tahu baso.
Atau Anda bisa menemukan atau mampir ke wilayah Bandungan bila ingin membeli bunga dan buah segar.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya untuk Anda.
Saudara, saat ini kami sedang melakukan peliputan arus mudik, tepatnya di exit tol Ungaran, Kabupaten Semarang.
Wilayah Ungaran merupakan salah satu wilayah pusat pemerintahan di Kabupaten Semarang.
Dan juga salah satu wilayah yang merupakan favorit bagi para pemudik untuk melepas lelah ataupun membeli oleh-oleh.
Salah satu oleh-oleh yang terkenal di Ungaran.
Adalah tahu bakso yang merupakan makanan khas yang sering dibeli oleh para pemudik untuk mampir di wilayah Ungaran.
Bila masih ada waktu lengang, silahkan untuk mengunjungi wilayah Kecamatan Bandungan.
Yang merupakan tempat objek wisata yang cukup terkenal juga di wilayah Kabupaten Semarang.
Yang berjarak sekitar 14 km dari Ungaran.
Exit Tol Ungaran yang berada di Kabupaten Semarang merupakan pintu keluar dan masuk Tol Semarang Solo.
Saat Lebaran, banyak para pemudik yang ingin mampir ke wilayah Ungaran untuk sekedar beristirahat.
Ataupun membeli oleh-oleh khas Ungaran yaitu tahu bakso.
Ya, tahu bakso merupakan makanan khas di Ungaran yang biasanya dibeli untuk oleh-oleh keluarga di rumah.
Untuk Lebaran tahun ini ramainya kapan, Mbak, untuk oleh-oleh seperti ini?
Ini dari arus mudik awal itu H-7 atau 6 biasanya udah sedikit ramai. Setelah
Untuk arus balik mudik juga biasanya sampai H+10 itu juga ramai.
Apa yang menarik di bakso Bu Puji ini di wilayah Ungaran ini?
Biasanya kalau kita khasnya itu kan ada tahu bakso, dan untuk pendamping produk lainnya kita juga ada banana presto atau onion, ada olahan.

Atau bersama?
Bagi yang masih mempunyai waktu senggang dari Ungaran, Anda bisa memampir ke kawasan wisata Bandungan.
Yang berjarak 14 km dari Ungaran.
Kawasan wisata Bandungan merupakan tempat yang sejuk karena berada di lereng Gunung Ungaran.
Di sini pengunjung bisa membeli bunga dan buah segar yang biasa dijual warga di pinggir jalan.
Rata-rata yang beli warga luar kota atau?
Warga luar kota juga tetangga.
Tetangga ya Bu ya. Biasanya buat apa Bu?
Ya buat itu tamu-tamu sugatan.
Kalau rame biasanya hari apa aja, Bu, kalau Lebaran?
Waktu lebarannya atau sebelum lebaran? Sebelum.
Nah, bagi Anda yang melintas di exit tol Semarang, tak ada salahnya ya untuk mencoba mampir di tempat ini.
Hendro Teguh Prastowo, Kompas TV Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.